Jadi mulai dari pH, kemudian suhu, sisa klorin hingga tingkat kekeruhan airnya juga sudah dilakukan pengecekan oleh pihak Pamjaya.
Jadi Badan Pekerja MPR itu harus memikirkan seperti apa perubahannya.